Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan akan bekerja sama dengan sejumlah komunitas.
Untuk mengatasi masalah sampah yang kerap menjadi penyebab banjir, khususnya di Sungai Ciliwung.
Selain itu, Anies juga mengatakan sudah mengantisipasi sejumlah titik yang biasa terkena banjir di tengah musim hujan ini.
Dalam perayaan Hari Ciliwung yang ke-7, Anies menambahkan sudah menyiapkan drainase di sejumlah titik.
Pemprov DKI Jakarta juga mengatakan akan lebih fokus pada saluran air agar tetap bersih dari sampah.
Drainase. Sekarang sedang diuji coba di beberapa titik. Nanti kalau sudah selesai kita akan ceritakan.
Titiknya di mana aja kalau boleh tahu?
Nanti kalau udah beres semuanya ya, lagi diproses sekarang.
Kemudian yang kedua adalah untuk air yang turun dari hulu.
Untuk air yang turun dari hulu, semua masyarakat, terutama di sepanjang daerah aliran sungai.
Antisipasi.
Kita akan siapkan untuk respon cepat bila terjadi limpahan air dari hulu.
Yang di Jakarta sebisa mungkin saluran air semuanya bersih.